Indonesia Financial Group atau IFG resmi ditetapkan sebagai bagian badan usaha milik negara.
Yang merupakan induk perusahaan yang bergerak di bidang investasi, perasuransian, dan penjaminan.
Pada Selasa 3 November kemarin digelar Grand Launching Indonesia Financial Group Power to Progress.
Yang bertempat di Financial Club Jakarta.
Acara dihadiri tiga direksi IFG serta para undangan dengan menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Acara yang diadakan secara streaming di akun YouTube CNN Indonesia dan BUMN ini.
Juga digelar di Studio 3 CNN Indonesia dan menghadirkan lebih dari 1.000 peserta.
Dari seluruh penjuru tanah air yang bergabung secara online.
Salah satu yang juga ikut hadir secara online adalah Wakil Menteri BUMN II,
Tentunya ini satu langkah yang sangat momentumnya baik ya.
Di mana kita melakukan rebranding dan relaunching dari Indonesia Financial Group.
Di mana di dalam Indonesia Finance Group ini adalah holding perasuransian dan penjaminan.
Yang juga memiliki perusahaan sekuritas dan asset management.
Kita ingin benar-benar di lingkungan BUMN kita mempunyai klaster industri asuransi yang sehat.
Yang kompetitif, yang mampu membuat produk-produk yang bersaing.
Dalam momen tersebut, para peserta dan undangan yang hadir juga bisa menonton video launching IFG.
Yang berdurasi sekitar 29 menit.
Dalam video tersebut menampilkan Menteri BUMN Erick Thohir.
Serta ketiga direksi IFG, yaitu Robertus Bilitea, Pantro P. Silitonga, dan Rizal Ariansyah.
Sebagai induk holding, IFG memiliki 9 anak perusahaan.
Yang fokus pada produk keuangan, pasar modal, asuransi, dan penjaminan.
Kami akan memberikan profitabilitas yang baik bagi negara tercinta Republik Indonesia.
Dengan fondasi di atas tata kelola yang baik, risk management yang baik.
Dan rich culture yang dibangun dengan akhlak.
Kehadiran IFG sendiri diharapkan bisa memiliki fungsi penting dalam pembangunan nasional.
Melalui asuransi dan penjaminan yang kuat.
Serta mendirikan asuransi jiwa yang dapat memberikan perlindungan kepada seluruh masyarakat.